Sejatinya, hidup adalah di saat kita mampu memahami apa yang kita lihat, dengar, dan rasakan.
Banyak hal menarik yang gue dapetin dalam sebuah perjalanan.
Karena dengan memaknai sebuah perjalanan, biasanya kita banyak menemukan nilai-nilai kehidupan.
Hidup nggak sekedar tentang mendapatkan apa yang kita inginkan, tapi tentang menghargai apa yang kita miliki dan sabar menanti apa yang akan menghampiri.
Sebagai konten kreator, gue dituntut untuk menghasilkan ide-ide kreatif.
Dan munculnya satu ide sering kali tidak semudah membalikkan telapak tangan.
Tapi terkadang, inspirasi justru bisa datang dari hal sederhana yang ada di sekeliling kita.
Dalam perjalanan gue ke Sumatera Utara ini, memberi banyak inspirasi dan lokasi-lokasi yang gue kunjungi.
Ternyata negeri kita kaya dengan berbagai suku, etnis, budaya, dan kekayaan alam yang melimpah.
Salah satu contohnya adalah cita rasa biji kopi lokal.
Yang ketika gue nikmati, seakan memberi gambaran akan betapa kayanya negeri ini.
Menjadikan Indonesia sebagai sumber inspirasi dan motivasi gue untuk terus berkarya.
Gue sadar, keberagaman dan perbedaan harusnya bukan jadi halangan.
Melainkan sebuah kesempatan untuk dapat semakin berkembang.
Sehingga keberagaman justru menjadi kekuatan apabila disatukan dalam sebuah kesepahaman.